Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur. Rangga, apa saja perkembangan dari penyidikan kasus prostitusi online ini?
Ya, selamat sore. Perkembangannya ini adalah tadi model dewasa, model majalah dewasa Afrilia Sakila ini tadi memenuhi panggilan ataupun kewajibannya untuk wajib lapor.
Ini pasca dia ditangkap bersama dengan Vanessa Angel pada Sabtu yang lalu dalam dugaan kasus prostitusi online.
Dia tadi datang sendiri dan kemudian masuk ke dalam ruangan dan kemudian memberikan keterangannya.
Selain juga wajib lapor, Afrilia Sakila ini juga akan memberikan keterangannya untuk melengkapi pemberkasan terhadap dua tersangka, yaitu muncikari berinisial TS dan ET yang sebelumnya sudah ditangkap oleh polisi.
Nah, yang terbaru kemudian adalah bahwa mulai minggu depan.
Ini polisi merencanakan untuk memanggil 5 orang artis yang nama-namanya, listnya ini termasuk dalam daftar yang dimiliki oleh para muncikari yang sudah ditangkap itu.
Nah, kita akan membahasnya lebih detail lagi. Saat ini saya sudah bersama dengan Kombes Polisi Barung Mangera, Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Selamat sore Pak Barung.
Selamat sore CNN, selamat sore pemirsa CNN di mana pun berada.
Oke, Pak Barung, munculnya kelima nama itu berdasarkan apa?
Kan kita ketahui ada 40.
Nama artis, kabarnya kemudian ada 100 model. Nah, itu munculnya dari mana? Mendapatkan nama-nama itu dari mana?
Digital forensik yang kita buka itu baru 10%, itu baru bisa kita menyampaikan 5 dari 45 yang disampaikan oleh Bapak Kapolda Jawa Timur, Irjen Pol Dr. Andes Luki Hermawan.
Itu baru 5 ya, artinya masih 90% lagi yang masih kita tarik data itu yang nanti kita munculkan di atas permukaan.
Dan kemudian publik bisa mengaksesnya.
Dari data itu akhirnya lima nama yang sudah inisialnya adalah artis yang oknum artis ya, yang kita bisa sampaikan ke publik.
Nah, ini rencana kita lakukan pemanggilan kepada yang bersangkutan untuk menguatkan penyidikan daripada ES dan TN ini guna kita mendapatkan saksi-saksi yang berhubungan dengan ini.
Karena ini luas sekali ya, luas ini baru sedikit sekali.
Karena masih ada lagi yang ternyata di luar.
Daripada 145 yang disampaikan Kapolda, itu ternyata masih ada lagi.
Dan ini semua kita butuh yang namanya dukungan publik untuk membuka ini.
Karena walaupun bagaimana bukan oknum artisnya sebenarnya menjadi sasaran, tapi bagaimana polisi fokus pada prostitusi online ini.
Pak, digital forensik yang Bapak buka itu maksudnya apa? HP ataupun akun-akun milik apa yang dimaksud dengan itu?
Digital forensik itu adalah
Kita membuka forensiknya ya berdasarkan daripada rekam jejak.
Digitalnya dari komunikasinya, satu, dari upload dan share yang dilakukannya, dari mobile banking yang tersisa, kemudian dari tujuan daripada apa yang terjadi.
Sehingga empat itu yang kita fokuskan nanti.
Nah, ini dari HP, dari alat yang digunakan umumnya HP.
Tetapi tidak menutup kemungkinan nanti bisa kita sasar misalnya laptop yang digunakan.
Ketika laptop itu menggunakan nanti areal WiFi.
Karena ini bermainnya di jagat ya.
Di jagat, yaitu di jagat maya.
Nanti akan kita lakukan, nanti membuka digital forensiknya itu di situ.
Sehingga jejak-jejak rekam jejak digitalnya semua kita bisa buka nanti.
Persen ini bisa kita membuka sudah beberapa informasi penting sebenarnya.
Yang kita juga dikejar daripada kebutuhan informasi publik.
Karena ini terus terang aja ekspektasi luar biasa ini.
Ekspektasi publik terhadap ini.
Jadi kita memenuhi ini semua walaupun baru 10%.
Dari situ, dari apa namanya perangkat-perangkat HP, kemudian laptop gitu yang sudah diretas begitu ya.
Itu kemudian apakah juga ada nama namanya selain nama pelaku tentunya juga mungkin ada nama pengguna begitu yang bisa didapatkan?
Tadi saya sudah mengatakan ya tadi bahwa kita menarik data ini semua.
Data ini semua tentunya berkaitan dengan
Hal yang kita fokus untuk membuka yang namanya prostitusi online ini.
Nah, prostitusi online ini bukan saja penjual jasanya.
Tentu ada yang memesan jasanya.
Salah satunya ditanyakan oleh pelanggan yang masuk semua.
Kalau digital forensik itu kita buka, berarti kita menarik semua data.
Data percakapannya, data percakapan dan komunikasinya.
Satu, data yang namanya transfer dan mobile bankingnya.
Dua, terus kemudian data yang di tempat tujuan di mana transaksi itu terjadi.
Transaksi yang maksudnya terjadinya transaksi jasa.
Jasa namanya prostitusi itu terjadi.
Itulah yang akan nanti kita buka dan kemudian gambar-gambar atau video yang di-share kepada pelanggan itu.
Ini yang akan kita buka nantinya.
Sehingga memang yang ditanyakan apakah nanti ada, tentu itu pasti mutlak terbuka.
Tidak akan mungkin tidak ditutupi.
Tetapi sayangnya memang regulasi untuk menjerat pelanggan ini tidak ada.
Sehingga memang kita tidak ingin membuka secara transparan kepada.
Publik hanya kepada bagaimana transaksi online ini terjadi dan prostitusi itu yang kita fokuskan.
Apakah kemudian dimungkinkan jika kemudian artisnya yang kemudian dipanggil untuk menguatkan pemberkasan terhadap tersangka?
Selain itu juga akan ada pemanggilan kepada pelanggan mungkin ya, karena datanya sudah ada di polisi.
Apakah mungkin juga demikian?
Oknum, oknum artis tidak menutup kemungkinan bisa jadi kita tingkatkan statusnya menjadi saksi bisa.
Contoh begini, kalau seseorang ternyata di dalam pengakuannya dia dijebak.
Dijebak nih, ternyata di dalam hasil digital forensik yang bersangkutan ternyata melakukannya bukan lagi hanya tidak menjadi sesuatu yang menjadi penghasilan utamanya.
Ternyata ini menjadi penghasilan utamanya dan mendapatkan keuntungan dan dilakukan secara intens.
Ya, contoh yang sedikit kita sudah buka ya, bahwa ada yang mengaku.
Ini saya nggak menyebutkan orang.
Ada yang mengaku tidak, saya tidak dijebak, saya tidak terlibat ini.
Tapi ternyata 15 kali, ya 15 kali transfer yang masuk ke sana.
Ini salah satu yang kita buka nanti.
Itu bisa saja ditingkatkan jadi tersangka misalnya, nanti akan dirumuskan tapi oleh penyidik ya.
Dirumuskan oleh penyidik berdasarkan masukan-masukan dari satu saksi ahli yang berhubungan dengan pidana.
Saksi kedua saksi ahli yang berhubungan dengan ITE dan lain sebagainya yang nanti akan kita rumuskan oleh penyidik.
Saat ini status dari dua orang saksi korban.
Vanessa dan juga Afrilia.
Masih saksi ya, saksi pelapor.
Kita saksi dan wajib lapor.
Kita akan minta keterangannya.
Tetapi jangan dibentuk opini di luar lah.
Nah, kita polisi ini bekerja berdasarkan fakta.
Kalau mereka membentuk opini nanti fakta yang kita keluarkan.
Pak, dari misalkan sudah ada penyidikan terhadap para tersangka yang dua tersangka tangkap ini.
Secara singkat mungkin apa sih?
Bagaimana kemudian mereka bisa berhubungan dengan para artis itu dan bagaimana apakah mereka kemudian menawarkan atau artisnya sendiri yang kemudian.
Mengontak dua tersangka ini untuk kemudian bisa dimasuk dalam jaringan prostitusi mereka?
Pengakuan daripada tersangka ya setelah kita live dengan beberapa televisi.
Dia mengatakan bahwa secara aktif ini oknum-oknum ini menawarkan job itu.
Jadi dia mencari job yang lain di luar daripada keartisannya.
Mencari job yang namanya menjual jasa itu.
Dan aktif minta supaya pelanggan-pelanggan yang lain terhadap dirinya.
Tentu dengan packaging dan branding yang dikeluarkan.

tentu dengan packaging dan branding yang tersebut

Nah, mucikari ini dari pengakuannya dia mengatakan seperti itu.
Artinya memang ada oknum-oknum.
Oknum oknum daripada selebriti ini yang aktif untuk meminta job tersebut.
Artinya bukan muncikari yang udah menawarkan begitu, bukan mereka yang aktif, tetapi artis sendiri yang aktif. Sehingga yang
Sehingga yang namanya mucikari ini mengatakan loh.
Yang selama ini yang meminta adalah mereka.
Kenapa saya tidak diperlakukan seperti ini?
Nah, oleh karena itu tadi saya mengatakan bahwa ini kan sifatnya sementara.
Dinamika penyidikan akan berkembang sebagaimana kebutuhan dan sebagaimana fakta yang ada.
Nah, fakta yang ada akan dirumuskan oleh penyidik.
Berdasarkan masukan nanti dari saksi dan lain sebagainya.
Tidak menutup kemungkinan.
Dia bisa saja dari tadinya saksi bisa jadi tersangka, itu kan nanti hasil penyidikan.
Terakhir, kemudian ada beberapa kalangan yang menilai kenapa harus penyidikan kasus prostitusi online ini harus demikian besar begitu ya.
Artinya ya gegap gempita begitu, kenapa? Pentingnya apa?
Begini, ini kasus biasa saja.
Lebih hebat lagi kasus Kiko itu, ya, warga negara Filipina itu yang ratusan bahkan merambah sampai ke berbagai provinsi.
Tapi kenapa kok ini lebih hebat?
Karena ada oknum.
Oknum public figure yang terlibat di dalamnya.
Oknum artis, sehingga semua ini menjadi trending dan headline di mana-mana.
Dukung ini apa kita buka semua karena kita ingin pesannya adalah prostitusi online di jagat maya lebih besar daripada prostitusi yang ada di sebenarnya.
Terima kasih Pak Barung Mangera.
Eva, yang juga terbaru adalah bahwa ada dua orang calon tersangka, yaitu dua orang muncikari.
Jadi saat ini ada dua muncikari yang sudah ditangkap, tetapi masih ada dua lagi.
Ini termasuk pada jaringan dua orang yang sudah ditangkap ini masih dalam pengejaran pihak kepolisian.
Nah, jika mereka ditangkap, polisi mengatakan bahwa kemungkinan jaringan-jaringan artis prostitusi online yang diduga melibatkan artis dan juga model-model ini bisa semakin diungkap.
Karena menurut polisi juga bahwa sebenarnya jaringan ini tidak hanya satu yang kemudian bisa diungkap di Jawa Timur.
tetapi juga ada beberapa lagi yang juga masih diungkap
Lagi yang juga masih aktif, yang juga memiliki daftar, menurut polisi memiliki daftar artis yang lain yang bisa juga digunakan atau dilakukan transaksi dalam konteks prostitusi online ini.
Begitu ya Rangga yang dibuka.
Kita belum tahu.
Kita akan lihat sampai ke mana kasus ini akan bergulir. Untuk sementara Rangga Umara melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.